Puasa bukan menjadi alasan untuk bermalas-malasan.
Banyak aktivitas yang bisa dilakukan di bulan suci ini.
Salah satunya berwisata di akhir pekan sambil menunggu waktu berbuka puasa.
Anda pun bisa mengunjungi lokasi-lokasi wisata religi.
Salah satunya Masjid Jami Keramat Luar Batang di kawasan Penjaringan, Jakarta Utara ini.
Masjid dibangun pada abad ke-18 atau tepatnya tahun 1736 Masehi.
Dulunya merupakan Surau An-Nur atau tempat belajar agama Islam.
Kini telah menjadi masjid lebih besar yang selalu ramai dikunjungi.
Para pengunjung di Masjid Jami Keramat Luar Batang ini datang dari berbagai daerah.
Dalam satu harinya bisa mencapai 500 sampai 1000 orang.
Mereka datang ke sini tujuannya untuk beribadah dan juga berziarah.
Di dalam kompleks masjid ada makam Habib Hussein bin Abu Bakar Alaidrus.
Warga Yaman Selatan yang hijrah ke tanah Jawa melalui pelabuhan Sunda Kelapa tahun 17.
Kenapa bisa terjadi dinamakan Masjid Keramat Luar Batang?
Ya itu dia, tidak terlepas kejadian beliau waktu mau dimakamkan.
Keluar dari kurung batang, makanya dinamakan Masjid Keramat Luar Batang.
Pengunjung yang datang ke masjid ini bisa juga membeli cindera mata di toko-toko yang berada di kompleks masjid.
Ada banyak perlengkapan ibadah dan souvenir yang ditawarkan di sana.
Ya, untuk ibadah aja biar lebih khusyuk.
Kalau di rumah kan ada anak kecil, kadang seminggu sih, seminggu sekali.
Cuman berhubung ini belum sampai ke kampung, jadi sempetin ke sini dulu.
Ziarah sekalian supaya kabul hajat apa yang diniatkan kan.
Kami berdoa di sini sekalian jalan hiasan wisata lah sekalian.
Bergeser sedikit ke kawasan Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Ada masjid yang memiliki desain unik, tanpa kubah dan menara.
Ini dia Masjid Lautze yang didirikan oleh Yayasan Karim Oei di kawasan Pecinan.
Konsep oriental dipilih untuk memberikan kenyamanan.
Bagi jemaahnya yang mayoritas merupakan etnis Tionghoa.
Umumnya masjid kan mungkin seperti umumnya kita tahu dalam bahasa Arab.
Namanya ini enggak ada bahasa Mandarin, namanya Laoshi.
Biasanya masjid umumnya kan ada menara, ada apa namanya kubah gitu ya. Ini nggak ada.
Sejak dibangun pada 1991 hingga sekarang, masjid ini masih menjadi pilihan tempat masyarakat etnis Tionghoa.
Yang ingin mengucapkan syahadat.
Kalau untuk saya masuk mualafnya atau syahadatnya itu tahun 2016.
Dan ya paling seringnya kalau zuhur ke sini sih, soalnya kantor memang dekat sini.
Sejarah berdirinya Masjid Lautze tak lepas dari sosok Oei Cheng Hien atau yang lebih dikenal dengan Karim.

ia merupakan keturunan etnis tionghoa
Ia merupakan keturunan etnis Tionghoa.
Yang memutuskan menjadi mualaf hingga akhirnya benar-benar mencintai Islam. Puti Fanfudia,